Dan bantuan untuk korban terkena dampak gempa dan tsunami terus mengalir.
Salah satunya terpusat di posko Pangkalan TNI Angkatan Udara Samratulangi.
Yang beroperasi selama 24 jam non-stop.
Kloter kedua pesawat Hercules A1336 tipe C-130 pun siap kembali ke Palu siang tadi.
Setelah membawa 179 pengungsi dan bantuan logistik.
Pesawat Hercules A1336 tipe C ini akan kembali bertolak ke Palu pada hari siang.
Siang tadi maksud kami, dengan membawa 11 ton 700 kg bantuan logistik.
Dari masyarakat Sulawesi Utara.
Bantuan logistik ini terdiri dari bahan makanan, obat-obatan,
Serta tim medis dan tim untuk memperbaiki jaringan telekomunikasi.
Sudah datang satu pesawat Hercules C-130 dari Palu ke Manado.
Membawa pengungsi sebanyak 179 orang.
Dan dua jenazah atlet paralayang asal Sulawesi Utara.
Almarhum Petra Mandagi dan Glenn Mononutu.
Tadi sudah dikirim juga bantuan untuk korban tsunami dan gempa di Palu.
Serta tim medis dan tim peralatan Telkom untuk perbaikan jaringan.